Kamu ada apa nelfon saya?
Langsung aja, saya mau kerja jadi supir angkot.
Saya mau pinjam uang 150 buat bikin SIM.
Bisa, tapi nanti kalau saya udah gajian.
Berarti bulan depan.
Saya ketemu Ajeng. Kelompok dia kayaknya udah pecah.
Terus dia saya ajak gabung sama kita.
Tapi dia bilang, maaf ya.
Itu juga nggak bagus.
terus dia mukmi orang
Ketemu. Nggak bisa.
Saya baru sampai rumah.
Capek.
Mau istirahat.
Sampai rumah capek, mau istirahat.
Gimana? Pulang. Terus ke
Saebnya kapan?
Udah gak capek, udah selesai istirahatnya.
Terus sekarang gimana?
Tadi kata Putri pulang.
Yaudah, aku juga sebetulnya males, cuma nanya aja.
Jam segini baru nyampe toko.
Baru juga sampai, udah diomelin aja.
Kita belum dapat uang, jangan istirahat.
Capek.
Udah, kamu yang istirahat, saya mah enggak.
Sebelum main, makan dulu.
Biar nggak jajan.
Kakak jangan bawel, Mas Untung.
Kita makannya bukan cuma sama nasi aja.
Mama mau ngasih bonus.
Kenapa ya ini ikan namanya ikan kembung?
Gak tahu, mungkin masuk angin.
Ya.
gak ada yang nanya
gak ada yang nanya
gak ada yang nanya
gak ada yang nanya
gak ada yang nanya
gak ada yang nanya
gak ada yang nanya
gak ada yang nanya
Aku
gak ada yang nanya
gak ada yang nanya
gak ada yang nanya
gak ada yang nanya
gak ada yang nanya
gak ada yang nanya
gak ada yang nanya
gak ada yang nanya
gak ada yang nanya
gak ada yang nanya
gak ada yang nanya
gak ada yang nanya
gak ada yang nanya
gak ada yang nanya

Ma.
Kata bu guru setiap hari Sabtu berenang.
Rombongan dari sekolah?
Harus pakai baju berenang.
Kan kamu belum punya baju berenang.
Makanya harus beli.
Tadi kamu udah nelpon, sekarang nelpon lagi. Ada apa lagi? Kalau kamu rutin ngirim uang yang cukup.
Buat anak-anak, buat makan, buat jajan, buat sekolah, saya nggak bakal nelpon kamu. Rugi, buang-buang.
Pulsa. Ya udah, ada apa? Si adik setiap hari Sabtu harus berenang, kegiatan dari sekolah, harus bayar.
Terus si adik juga belum punya baju berenangnya, harus beli. Berapa? Buat bayar baju berenangnya.
Sama buat beli baju berenangnya, siapin aja sejuta. Waduh. Kenapa? Banyak. Kalau sedikit saya nggak telepon kamu.
Ya. Aku lagi sama Dara. Ketemuan yuk. Di mana? Di sini aja. Oke.
Kenapa ya belum ada yang lewat? Belum ada orang yang bisa kita todong. Kita salah.
Milih tempat, ini jalan sepi. Kalau di tempat rame, nanti ada yang lihat. Iya.
Sih, jadi gimana dong? Ya udah, kita sabar aja.
Baba. Kamu ingat nggak banyak yang kita todong, tapi nggak takut sama kita? Ingat, ada.
Cewek jagoan yang menghajar kamu. Terus ada juga Jackie Chan.

Sebetulnya dia mah bukan yang mau kita todong, tapi suka ikut campur aja.
Kenapa ya bisa ada yang gak takut? Sebenarnya saya serem apa enggak sih?
Kenapa masih banyak yang gak takut kalau saya todong?
Nggak tahu kalau saya gimana, serem apa enggak.
Kamu jangan gitu dong.
Giliran tadi kamu saya bilang serem, kenapa giliran saya enggak?
Nah gitu atuh.
Kak Ubed lagi apa?
Saya cuma mau bilang, saya senang dapat kabar kamu gak jadi ikut saeb.
Tadinya nggak jadi, tapi jadinya jadi.
Tadinya nggak jadi.
Bos Saeb udah nempel sampel foto aku, fotokopian foto.
Kata bos saeb, kalau aku tetap keluar, nanti yang ditempel foto itu diperbanyaknya bukan pakai fotokopian.
Kak Ubed ngerti nggak?
Maksudnya soal ancaman Saeb.
Kalau kamu jadi keluar, nanti foto kamu dicetak, diperbanyak, terus di bawahnya ada tulisan.
Iya, Kak Ubed ngerti kan?
Kamu sendiri sebetulnya mau jadi.
Mau nggak jadi.
Aku sih maunya gak jadi.
Tapi takut sama ancaman Saeb.
Kok suaranya gitu?
Ada apa?
Waktu saya bilang anak buahnya keluar, itu benar.
Tapi semua kelihatannya bakal masuk lagi.
Soalnya mereka takut karena diancam Saeb.
Foto mereka mau dicetak, diperbanyak, di bawahnya dikasih tulisan.
Terus mau ditempel di pohon pohon, di tiang tiang listrik.
Terus jadinya gimana?
Saya tetap butuh bantuan kamu sama Dewi.
Kalau ada orang lain mau ikut, itu lebih bagus.
Kalau perlu kita bikin organisasi, kita bikin macet.
Bikin orang susah.
Macetnya bukan macet lalu lintas, tapi singkatan dari masyarakat anti copet.
Apa itu nggak terlalu lebay?
Kamu punya ide yang gak lebay.
Saya, kamu, Dewi, kita bikin cara supaya saya berhenti menjadi copet.
Berhenti merekrut orang orang buat jadi copet.
Kamu gak usah takut sama Saeb. Ada Kak Ubed.
Kak Ubed berani sama bos saeb?
Dia kira-kira berani apa enggak sama kita?
Kayaknya mah enggak.
Ya udah, kalau gitu mah kita todong aja.
Dia tukang todong, saya temennya.
Kang terlambat. Tadi saya kecopetan di angkot.
HP saya ketinggalan di rumah.
Di saku nggak ada uang sisa, biarin receh juga.
Kalau ada, saya nggak akan jalan kaki.
Sana jalan lagi. Kenapa kita
Belum beruntung juga.
Jangan mengeluh terus.
Kita harus tetap sabar.
Kenalin, ini Dara.
Jessy ngira aku pacar kamu.
Aku temennya Daniel.
Pacar aku juga temennya Daniel.
Dara sama pacarnya menurut aku pasangan yang cocok.
Tapi berantem melulu.
Ngapain diomongin ke orang sih?
Menurut aku kalian juga cocok.
Halo? Man, lagi kerja? Iya.
Kamu, tapi keduluan. Ada.
Gimana, Acung? Udah dibawa ke
Waktu kemarin saya balik lagi ke sana.
Saya ketemu Acung.
Acung udah nggak ada.
Gak tahu ke mana.
Saya jadinya malah dimarahin sama keluarganya Acung.
Menurut saya juga harusnya gitu.
Gimana mau diajak pulang?
Terus sekarang kira-kira ke mana si Acung?
Kalau tidur bisa di mana aja.
Tapi kalau mau makan gimana?
Dari tadi dia gitu.
Tanya nggak jawab.
Kamu ada apa nelfon saya?
Saya mau kerja jadi supir angkot.
Saya mau pinjam uang 150 buat bikin SIM.
Bisa, tapi nanti kalau saya udah gajian.
Berarti bulan depan.